Sebuah kubah teater virtual reality pertama di dunia dibuat untuk mengenalkan seni digital secara 360 derajat.
Selamat datang di masa depan dunia sinematografi.
Tanpa menggunakan headset virtual reality,
Kini menikmati tampilan video 360 derajat dapat dilakukan dengan mata telanjang.
Inilah kubah edukatif bernama Space 360.
Instalasi berbentuk lingkaran dengan diameter 12 meter.
Tidak seperti kubah planetarium.
Teater digital ini menggunakan 12 proyektor untuk menciptakan visual tanpa batas.
Bahkan disediakan jembatan kaca agar pengunjung dapat menjangkau pandangannya dengan bebas.
Dengan daya tampung 45 orang.
Pengunjung diberikan pertunjukan visual selama 15 menit setiap satu sesi.
Di mana pertunjukan menceritakan tentang asal mula kehidupan.
Sejarah peradaban manusia, hingga terbentuknya alam semesta.
Menunjuk studio kreatif Front Pictures untuk membangun Space 360.
Agar pengunjung merasakan pengalaman virtual reality lebih dalam.
Menggunakan teknologi terbaru.
Berlokasi di samping Luxurium National Science Museum di Gwangju, Korea Selatan.
Pameran dibuka untuk umum sejak Oktober 2017.
Dengan biaya masuk 3.000 won atau sekitar 37.000 rupiah.
Ini menjadikannya semesta buatan pertama.
Tanpa perlu headset VR yang mahal.
Dan kecenderungan motion sickness bagi penggunanya.